Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Direktur Rumah Sakit Pusat Pertamina mengonfirmasi satu orang pasien yang dirawat di ruang ICU.
Dinyatakan meninggal dunia Minggu dini hari.
Saat ini pihaknya masih terus berupaya maksimal menangani 24 pasien luka bakar lainnya.
Satu dari 25 pasien yang menderita luka bakar akibat kebakaran di Depo Pertamina Plumpang.
Dinyatakan meninggal dunia pada Minggu dini hari.
Pasien yang sempat 2 hari dirawat di ruang ICU Burn Unit RSPP disebut mengalami luka bakar serius.
Yakni mencapai 95%.
Dengan bertambahnya satu korban meninggal, maka hingga Minggu siang secara keseluruhan.
Terdapat sebanyak 19 korban meninggal dunia.
Saat ini kami masih merawat 24 pasien.
Jadi ya kami istilahnya sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tadi pagi jam 2.30 ada satu pasien yang istilahnya kondisi klinisnya memang sangat berat.
Sehingga tidak tertolong.
Jadi saat ini tinggal ada
Di mana dari 24 ini ada 13 ini masih dirawat di ruang ICU.
Dan 11 dirawat di ruang luka bakar kami.